Menutup seri reguler kompetisi Indonesian Basketball League akan menggelar pertandingan antar bintang atau IBL All-Star Game.
Meski lebih banyak mengedepankan unsur hiburan, 24 pemain bintang IBL pilihan penonton dan pelatih ini akan tetap menyuguhkan pertandingan yang kompetitif.
Mengambil tema Blast from the Past, pertandingan IBL All-Star Game akan berlangsung di Hall Basket Senayan pada 31 Maret.
Para pengunjung nantinya dapat melihat memorabilia dan perjalanan basket Indonesia dari masa ke masa.
Sejumlah pemain legenda basket tanah air dari era 80-an hingga 90-an seperti Bambang Hermansyah dan Ali Budimansyah juga akan ikut meramaikan acara ini.
Seperti tahun-tahun sebelumnya, IBL All Star tahun ini juga dimeriahkan dengan Celebrity Game, Skill Challenge, Three Point Contest, dan Slam Dunk Contest.
Seluruh tiket pun sudah habis terjual.
sejumlah pemain legenda basket ini juga diberikan dengan celebrity game skill challenge three point contest dan slam dunk contest